Pemerintah kembali memastikan tidak akan ada lockdown atau penguncian wilayah dalam pencegahan dan penanganan penyebaran COVID-19.
Bahkan Presiden Joko Widodo telah menyampaikan langsung instruksi tersebut kepada Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Doni Monardo.
Sekali lagi saya tegaskan, pemerintah dalam hal ini adalah Presiden Jokowi yang juga telah memberikan instruksi kepada Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 menegaskan kembali bahwa pemerintah tidak akan melakukan opsi lockdown untuk mengatasi penyebaran virus COVID-19.
Doni juga meminta masyarakat dan pemerintah daerah untuk mematuhi imbauan dan aturan yang sudah diberlakukan, yaitu social distancing atau menjaga jarak sosial. Sekali lagi saya tegaskan, pemerintah dalam hal ini adalah Presiden Jokowi yang juga telah
Memberikan instruksi kepada Kepala Gugus Tugas tidak akan ada lockdown. Sehingga jawaban saya ini mungkin bisa menjadi sebuah kepastian bagi seluruh komponen masyarakat. Hal senada juga disampaikan Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Tito mengatakan ada banyak cara yang menjadi pilihan negara sebelum memutuskan karantina wilayah atau lockdown untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Lebih baik banyak sekali yang bisa kita kerjakan daripada langsung kepada skenario lockdown. Coba lihat edukasi sampai ke RT RW apakah sudah nyampe masyarakat kita itu tahu. Apakah di sistem transportasi sudah dibuat mekanisme social distance, termasuk antriannya.
Tito Karnavian menambahkan, negara masih bisa melakukan hal lain selain karantina wilayah.
Seperti pembatasan sosial dalam semua kegiatan kemasyarakatan, penyemprotan disinfektan, dan penggunaan cairan pembersih tangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.